Pemerintah Kota Semarang, Jawa Tengah melarang pembagian takjil gratis di sejumlah jalan protokol dan tempat wisata.
Menurut Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu pada Jumat siang,
Pembagian takjil gratis di pinggir jalan protokol dan lokasi wisata sering dikeluhkan pengguna jalan.
Karena memicu kemacetan lalu lintas, terutama pada saat jam pulang kerja.
Misalnya di Jalan Pemuda, Jalan Pahlawan, Dr. Sutomo, dan di lokasi wisata Kota Lama.
Hevearita mengatakan pihaknya menyediakan titik-titik pembagian takjil gratis.
Antara lain di halaman Balai Kota, Wonderia, dan sejumlah taman kota.
Sodako, akan memberikan sumbangan, ini juga bisa terapresiasi, terfasilitasi.
Tapi masyarakat pengguna jalan juga merasa aman, lancar.
Sehingga kami memberikan titik-titik di wilayah-wilayah tertentu.
Masyarakat mengaku sulit menerima larangan ini.
Sebab pinggir jalan protokol merupakan lokasi paling efektif bagi semua pihak untuk berbagi donasi.
tempat khusus itu kan kebanyakan masyarakat susah ya mas untuk menjangkau

Dilarang ya, kasihan yang di jalan-jalan gini.

Selain melarang pembagian takjil gratis,
Pemerintah Kota Semarang juga melarang kegiatan sahur on the road.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.